Pemerintah. Hasyim Asy'ari menyebut sedikitnya 5 agenda penting dalam tahapan pemilu akan dijalankan pada 2022 dan membutuhkan sokongan dana sesuai dengan perencanaan. Yang pertama, pendaftaran partai politik pada Agustus, pembentukan badan ad hoc, dan pemutakhiran data pemilih pada Oktober, serta penataan data pemilih dan penyerahan dukungan bakal calon DPD pada Desember 2022.
Dalam pembahasan anggaran yang telah disepakati oleh KPU, DPR, dan Kementerian Keuangan dinyatakan KPU membutuhkan anggaran Rp8,61 triliun.
Untuk menjalankan tahapan pemilu pada 2024.
Dan sejauh ini baru direalisasi 3,69 triliun rupiah atau 45,87% dari total anggaran yang dibutuhkan.
Hashim berharap Kementerian Keuangan dapat segera merealisasi kekurangan anggaran yang dibutuhkan oleh KPU Rp4,36 triliun.
Agar tak mengganggu seluruh tahapan pemilu yang telah dimulai pada
2022. Dukungan sarana dan prasarana.
Operasional perkantoran dan teknologi informasi tidak dapat optimal dalam pelaksanaan tahapan pemilu.
Karena pemenuhan kebutuhan di ini hanya dipenuhi sebesar 17,21% dari kebutuhan yang diusulkan.
Yang kedua, persiapan tahapan yang akan dilaksanakan pada tahun 2000.
Artinya kegiatan ini ada yang lintas tahun anggaran ya.
Multi years atau tahun jamak.
Yang itu kegiatannya sudah dimulai di tahun 2022 ini.
Itu tidak dapat dilaksanakan pada tahun 2022.
Karena anggaran yang diusulkan tidak dipenuhi oleh Kementerian Keuangan.
Berdasarkan surat Dirjen Anggaran pada Kementerian Keuangan yang saya sebutkan tadi.
Yang ketiga, KPU akan melakukan optimalisasi anggaran pada tahapan-tahapan yang telah disetujui.
Anggaran tahapan yang disetujui dalam tambahan anggaran.
Walaupun pemenuhan kebutuhan.
Anggaran tidak maksimal.